Ya, kunjungan memang sangat penting begitu untuk bersilaturahmi.
Sama seperti kunjungan yang satu ini dari Presiden Joko Widodo.
Karena dalam kunjungan kerjanya ke Kabupaten Garut, Jawa Barat,
Presiden Joko Widodo kembali membagikan sepeda secara gratis.
Dan seperti biasa juga ya, berbagai tingkah lucu warga saat diberi pertanyaan.
Tampak mewarnai proses pemberian sepeda ini.
Kedatangan Presiden Joko Widodo ke Pondok Pesantren Muhammadiyah Darul Arqam Garut, Jawa Barat.
Disambut ribuan warga dan pelajar Selasa sore.
Di tengah sambutan, Presiden Jokowi memberi kuis.
Salah satunya kepada Rama Teguh Adi Pratama.
Dan inilah yang dilakukan Rama saat berdampingan dengan Presiden.
Setelah menjawab pertanyaan dengan benar,
Presiden mempersilahkan Rama turun dari podium tanpa membawa.

Namun, ia langsung meminta sepeda tersebut kepada Presiden.
Soalnya pengalaman paling fantastis, kayak mimpi gitu.
Soalnya tadi waktu sebelum subuh ngedoa juga.
Pengen bisa salam sama Pak Jokowi.
Hal serupa juga dialami seorang ibu rumah tangga.
Saat dilakukan pembagian sertifikat tanah di lapangan Kerkop Garut.
Ibu paruh baya ini harus berkali-kali meminta maaf kepada Presiden.
Karena salah melafalkan sila Pancasila.
Bedanya, Presiden membelanya di hadapan 5.500 warga penerima sertifikat tanah.
Selain dipandu menyelesaikan pembacaan butir Pancasila.
Presiden menghadiahkan sepeda.
Presiden Jokowi melakukan kunjungan kerja kedua tempat berbeda di Kabupaten Garut.
Presiden menghadiri pembukaan rapat koordinasi Pondok Pesantren Muhammadiyah.
Dan membagikan 5.500 sertifikat tanah gratis.
Deden Rahadian, Garut.